Dalam kasus pembunuhan keluarga oleh anaknya, tersangka menggunakan racun yang dibeli secara online.
Kehadiran e-commerce memudahkan aktivitas jual beli barang kebutuhan sehari-hari.
Pembeli tinggal menunggu karena barang yang diinginkan akan diantar langsung oleh kurir.
Namun karena kemudahan ini ternyata mudah juga untuk menemukan barang-barang berbahaya secara daring.
Lantas bagaimana pengawasan terhadap e-commerce? Kita akan membahasnya bersama Dewan Penasihat Indonesia E-Commerce Association atau IDEA.
Ignatius Untung. Selamat malam, Pak Untung.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Untung, kalau kita lihat ini sangat mudah untuk berjualan secara online begitu ya, berbeda dengan membuat toko, harus ada persyaratan tertentu, ada juga perizinan.
Nah, dari informasi yang kami dapatkan, ditemukan barang yang dijual secara bebas di e-commerce yang ternyata barangnya dilarang.
Prosesnya sebenarnya seperti apa?
Ya, ini masalah lama tapi banyak cara sudah, banyak upaya sudah dilakukan.
Tapi bahwa ada yang lolos sudah pasti ya, maksudnya.
Kenapa? Karena harus kita sadari begini, e-commerce itu bentuknya macam-macam.
Ada yang kategorinya e-retail. E-retail itu apa namanya, kontrol barang ada di platform ya.
Karena dia membeli barang dulu dari supplier, lalu itu jadi punya dia, lalu terus habis itu dijual gitu ya.
Nah, yang kayak gitu harusnya sudah tidak terjadi.
Nah, permasalahannya sekarang sebagian besar toko online lah ya kita sebutnya ya.
Itu lebih banyak masuknya ke marketplace.
Yang gede-gede itu kebanyakan marketplace.
Nah, kalau marketplace itu konsepnya itu sebenarnya sama kayak kalau di offline itu kayak ITC lah gitu ya.
Jadi ya itu banyak orang berjualan di sana.
Nah, kalau saya ngebandingin sebenarnya sama.
Jadi gini, barang yang dijual di apa namanya di marketplace itu.
Setiap harinya barang yang naik itu puluhan sampai ratusan ribu.
Jadi kalau harus dikontrol satu-satu agak sulit gitu loh.
Nggak akan jumlah yang segitu banyak untuk masuk gitu ya.
Tapi sama juga gitu loh, kalau kita lihat di offline juga.
ITC siapa bilang orang nggak bisa jual barang terlarang, bisa juga gitu loh.
Cuma karena aksesnya tidak terlalu terbuka, maksudnya kalau ITC kan ya yang beli siapa sih, orang-orang sekitar situ gitu kan.
Berbeda sama kalau online, online itu bisa beli dari mana-mana.
Jadi akhirnya apa ya, seolah-olah ini jadi luar biasa.
Apa ya, seolah-olah jadi marketplace doang yang bermasalah.
Padahal nggak sama kayak inilah, kayak kalau setiap, mohon maaf.
Kalau pesawat kecelakaan itu kan seolah-olah itu kan wah mengerikan ya pesawat.
Padahal kalau kita lihat data angka kecelakaan dari pesawat,
Itu jauh lebih rendah dibanding kecelakaan karena transportasi darat misalnya.
Jadi ada efek-efek psikologis yang karena dampaknya luar biasa terus habis itu.
Mempengaruhi dan meng-create apa ya, persepsi kita bahwa seolah-olah ini masalah di marketplace.
Tapi padahal itu ada di mana juga, termasuk di offline juga kok.
Oke, baik Pak Untung, tadi kalau Anda mengatakan ini bukan kasus pertama kali.
Sudah sering kali kasusnya berulang begitu.
Sebenarnya bentuk pengawasan seperti apa yang dilakukan oleh e-commerce selama ini?
E-commerce itu melakukan macam-macam ya.
Jadi yang pertama itu adalah mereka punya aturan main yang clear gitu kan.
Barang yang bisa diperjualkan seperti apa.
Dan itu ada konsen yang harus ditandatangani atau disepakati lah ya.
Bentuknya nggak tanda tangan karena digital.
Tapi pokoknya waktu join itu biasanya ada syarat dan ketentuan di mana.
Si penjual itu menyatakan bersedia tunduk pada aturan.
Nah, salah satu dari aturannya adalah bahwa barang-barang terlarang.
Yang menyalahi hukum itu tidak boleh diperjualbelikan.
Jadi dengan begitu sebenarnya transfer tanggung jawabnya ini sebenarnya menegaskan bahwa.
Marketplace sudah melakukan tanggung jawab itu pertama.
Lalu kedua, beberapa marketplace itu juga melakukan post moderation.
Jadi barang naik dulu, terus habis itu baru dicek.
Tapi ceknya nggak mungkin satu-satu.
Karena itu tadi, barang yang naik setiap hari.
Ini tergantung e-commerce-nya ya.
Ada yang puluhan ribu, ada yang cuma 1.000 gitu.
Ada yang sampai ratusan ribu perharinya.
Nah, bayangin kalau 100 ribu sehari barang baru naik gitu ya.
Terus habis itu apa namanya, butuh orang berapa untuk mengkurasi satu-satu.
Nggak mungkin gitu.
Jadi memang.
Harus didudukan bahwa platform marketplace itu hanya penyedia apa ya, penyedia pasarnya lah kasarnya.
Di dalam pasar itu ada yang berjual beli apa, itu bukan tanggung jawabnya marketplace sepenuhnya gitu ya.
Tapi marketplace tetap bertanggung jawab di level ketika nanti ditemukan bahwa.
Oh, ini ternyata dapat ini dari sini gitu ya.
Ada laporan konsumen atau bahkan laporan polisi, itu marketplace bertanggung jawab untuk habis itu melaporkan.
Untuk menindaklanjut, untuk memberikan data penjualnya kepada pihak kepolisian.
Lalu ngeblokir akun-akun yang menyalahgunakan platform ini sih.
Berarti marketplace sebagai pasar tadi tidak bertanggung jawab secara utuh begitu tadi Anda mengatakan ya.
Berarti menggunakan keyword-keyword tertentu kah yang nantinya dilarang sehingga barang-barang tersebut tidak bisa dijual atau seperti apa?
Pertama kan.
Setiap marketplace punya teknologi yang berbeda-beda ya.
Cara ngedeteksi ini berbahaya apa enggak.
Satu, bisa jadi mereka memasukkan dalam engine-nya kata-kata keyword-keyword yang dianggap.
Wah, kalau ini masuk, ini harus di flag ya.
Ditandai bahwa coba nih tolong dilihat ini.
Ini kok kayaknya agak mencurigakan, itu satu.
Tapi ya balik lagi, ini kan sama kayak obat sama penyakit ya.
Ada obatnya, terus habis itu apa penyakit selesai? Enggak.
Penyakit nggak akan pernah selesai gitu kan.
Sama kayak ada hukum.

Terus apa habis itu ketika ada hukum dan ada sanksi, terus habis itu orang jahat hilang?
Orang jahat masih ada terus sampai ke mana pun juga.
Jadi ini juga sama.
Ketika ada upaya pencegahan yang termasuk keyword-keyword itu tadi,
Ada lagi triknya.
Orang apa namanya, ya penjahat-penjahatnya dalam tanda kutip ya.
Mereka mempelajari, oh kalau saya ketik kata kunci ini ketahuan.
Makanya kata kuncinya dirubah.
Nah, nanti bisa aja dia naik dulu, terus habis itu nanti dirubah lagi.
Nah, itu bayangin, itu luar biasa apa ya, data apa.
Data tentang produk yang dijualnya itu sebegitu luasnya.
Padahal jumlah produknya aja banyak.
Jadi memang untuk mengontrol itu agak sulit gitu loh.
Tapi menurut saya selama memang clear aturan mainnya ya.
Dan dari pemerintah itu dari zaman Pak Rudiantara masih jadi Kominfo, Menkominfo ya.
Itu ada aturan safe harbor policy.
Intinya adalah bahwa.
Platform dibebas tanggung jawabkan dari apa yang dijual di dalamnya.
Selama ketika ada laporan mereka membantu.
Tapi kalau mereka nggak ngebantu, ya platform bisa ikut jadi tertuduh gitu.
Pak Untung, tadi berdasarkan apa yang Anda katakan, kami juga melihat risetnya.
Begitu ya, kami melakukan beberapa riset.
Ada penjual yang menggunakan nama berbeda.
Misalnya huruf A diganti dengan angka dan sebagainya.
saya tidak ingin mencari penjual yang berbeda
Mengungkapkan secara detail di sini begitu ya.
Tapi ada juga yang menghubungi secara DM via message begitu.
Untuk menanyakan apakah barang ini dijual yang ternyata tidak ditampilkan.
Baik itu fotonya berbeda dan juga judulnya berbeda.
Nah, melihat ini, sebenarnya apakah asosiasi ataupun marketplace ini
Bisa mengetahui isi pesan dari sang penjual untuk balik lagi memfilter.
Supaya barang-barang yang dilarang tadi tidak bisa terjual.
Dan masyarakat atau kita sebagai konsumen juga terlindungi.
Kalau ditanya apakah bisa melihat isi pesan, sudah pasti bisa.
Karena reportnya pasti ada.
Problemnya dalam setiap detik atau setiap menit itu.
Pesan yang bertaut tautan itu banyak.
Ada orang nanya sekedar apakah barang ini tersedia.
Atau apakah bisa dikirim sekarang.
Bisa dikirim dengan kurir express nggak yang same day gitu ya.
Itu yang umum.
Terus nanti belum lagi tanya spek.
Ini ada nggak warna biru?
Ini ada nggak nomor sekian?
Ini ada nggak ini, itu, dan lain sebagainya.
Jadi bayangin kalau jumlah barangnya saja perharinya bisa sampai ratusan ribu.
Kalau satu barang ada 10 orang yang berinteraksi.
Terus habis itu masing-masing itu berinteraksinya, nanyanya.
Ngirim 10, itu aja udah berapa?
Udah 10 juta sendiri.
Nah, bayangin kalau marketplace harus ngecekin satu-satu teksnya.
Akhirnya experience-nya jadi berantakan.
Karena harus difilter dulu, eh ini apa nih dan sebagainya.
Nah, teknologi sebenarnya memungkinkan untuk bisa mengenali.
Teknologi artificial intelligence itu dengan pemanfaatan NLP.
Untuk melihat kata-katanya apa sih, keywordnya apa sih gitu ya.
Sehingga keyword-keyword tertentu itu nanti akan di flag dan habis itu.
Akan dinotifikasi ke admin dari platform itu untuk ini kayaknya ada yang berbahaya deh.
Tapi ya balik lagi tadi gitu, sama kayak sakit sama obat gitu, terus-terus berkejar-kejaran terus.
Dan upaya untuk mengembangkan NLP itu mahalnya luar biasa.
Termasuk kayak begini deh, kita kalau cari barang ya, kan logiknya sebenarnya sama.
Ketika kita cari barang, kita buka mesin pencari Google lah ya, gitu.
Apakah kita bisa selalu menemukan dengan cepat?
Enggak juga gitu loh.
Karena itu tadi, bahkan kelasnya Google aja, dia masih belum bisa benar-benar ngedeteksi apa yang kita mau.
Jadi ini juga sama gitu loh.
Ketika mereka ngirimin pesan, itu kan kata-katanya itu harus dianalisa.
Nah, kalau misalnya kita ngomong gini deh, narkoba gitu ya.
Tapi nanti kalau ada orang nulisnya NRKB gitu, singkatan.
Susah lagi gitu kan.
Terus ada lagi nanti apa namanya, ada yang.

Tidak masuk hitungan kalau platform harus mengembangkan teknologi untuk ngedetect itu semua.
Maka dari itu yang harus clear adalah semua stakeholder harus clear bahwa tanggung jawabnya marketplace adalah ini hanya pasarnya.
jadi kalau ada pasar gitu ya
Kalau ada pasar gitu.
Kalau ada pasar jualan barang terlarang.
Jangan pasarnya yang disalahkan gitu, tapi tetap orangnya.
Pasarnya bisa dipersalahkan ketika pengelola pasarnya memprotek.
Ini apa namanya udah kita lindungi. Nah, itu baru jadi masalah.
Tapi ketika pemilik pasarnya bekerja sama dengan
Oh, ada laporan ya, ya udah ya sini saya kasih tahu.
Datanya kayak apa, orangnya gimana, dan sebagainya.
Termasuk rekeningnya diblokir dan sebagainya.
Oke, baik baik. Ini terlalu banyak kasusnya dan kembali berulang.
Teknologi juga capek mengejarnya begitu.
Karena biasanya bahasanya adalah pinteran penjahat.
Kadang suka cari triknya seperti apa.
Tapi kalau saya boleh mengutip nih.
Pernyataan dari Direktur Jenderal Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga Kementerian Perdagangan.
Mengatakan bahwa bila produk berbahaya.
Kembali terus-menerus ditemukan di toko online.
Tapi tetap didagangkan di sana.
Maka tidak menutup kemungkinan usaha maupun e-commerce-nya akan dibekukan.
Komentar Anda seperti apa?
Saya nanyanya balik begini.
Bisa nggak kita tutup perusahaan farmasi, rumah sakit, dan dokter ketika masih ada orang sakit?
Gitu kan, sesimpel itu aja.
Jadi menurut saya kurang bijak kalau kita mempersalahkan.
Gini loh, kan kita harus lihat manfaat dari platform marketplace.
Itu berapa banyak?
Lalu masalah yang terjadi berapa banyak?
Masih jauh jomplang kok gitu loh.
1 banding 1 juta mungkin.
Satu juta merasakan manfaatnya.
Ada satu yang bandel.
Nah, kalau hanya karena satu ini lalu platformnya ditutup gitu ya.
Lalu kita kehilangan potensi bisnis, potensi ekonomi.
Dan termasuk kesempatan buat para UMKM untuk berjualan.
Jadi tidak fair ketika kita menghukum keseluruhan pasar.
Di mana di sana.
Juga ada orang-orang yang taat gitu.
Dan memberikan manfaat buat bangsa.
Hanya karena ada orang-orang yang bandel.
Sama kayak tadi kan analoginya.
Ada dokter-dokter yang baik gitu loh.
Dan banyak sekali dokter yang baik.
Terus karena ada satu dokter yang malpraktek.
Atau bahkan bukan malpraktek ya.
Ya anggap aja malpraktek deh ya.
Terus habis itu sudah deh kalau gitu nggak boleh ada dokter lagi.
Kan nggak bisa begitu dong. Gitu sih.
Oke, berarti menurut Anda pernyataan itu terlalu berlebihan begitu ya?
Kurang lebih begitu sih.
Sebenarnya sejauh ini bagaimana pengawasan dari pemerintah?
Dari Kemendag misalnya.
Atau dari Kominfo mengenai barang-barang yang dilarang dijual seperti tadi?
Jadi gini, dari pihak asosiasi itu punya koordinasi dan komunikasi yang cukup cair ya.
Dengan BP POM misalnya.
Dan ketika ada barang obat-obat yang tidak boleh dijual bebas.
Apalagi tanpa resep.
Diperjualbelikan di marketplace.
Itu mereka kirim kok suratnya.
Tolong di take down ya.
Dan kita menuruti untuk habis itu kita turunkan.
Begitu juga dengan yang lain.
Kita nggak bisa jagain satu-satu.
Ya, bahasanya dulu itu kan ada istilah.
Isi di luar tanggung jawab penerbit gitu loh.
Ini juga sama sebenarnya.
Jadi isi di luar tanggung jawab platform.
Tapi kita akan bantu ketika ini dilakukan.
Dan kalau pemerintah punya usulan-usulan untuk bisa membasmi hal-hal yang negatifnya.
Tanpa kita mengorbankan.
dampak positifnya.
Kita amat sangat terbuka untuk bekerja sama kok.
Ibaratnya kalau kukunya patah.
Yang dipotong kuku ya.
Bukan jari tangannya begitu.
Baik, terima kasih.
Atau IDEA Ignatius Untung.
Sudah bergabung bersama kami malam ini.
Selamat malam, makasih.